Soalnya masalah Mondi sama Haikal tuh udah selesai.
Alhamdulillah.
Dan Mondi sekarang bisa gabung sama kita lagi.
Jadi sahabat kita semua lagi.
Iya, akhirnya Mondi tau sendiri.
Kalau Mondi itu dihasut sama Ivan sama Bocin.
Oh yaudah, alhamdulillah dong kalau kayak gitu.
Kan Mondi udah tahu nih kalau dia cuma dihasut.
Iya, emang kenapa?
Lu yang cari mati.
Asal lo tau ya.
Cewek.
Apalagi ngerebut cewek orang.
Gua hajar juga.
Lihat nggak tadi?
Aku pernah lihat di internet.
Jadi tunangannya dia pernah direbut sama orang playboy.
Makanya dia emosi kayak gitu.
Kalau gitu gue ada ide.
Ini gampang banget buat kita ngadu domba dia sama Boy.
Oke, sekarang kita ikutin dia.
Teman-temanku yang cantik-cantik, yang ganteng-ganteng.
Kecuali gua kan beda sendiri. Gua manis.
Kali ini gue pengen traktir kalian nih.
Kalian boleh pesen sesuka hati kalian.
Karena kita harus merayakan kebahagiaan kita.
Karena sahabat kita yaitu Reva masih berada bareng sama kita.
lo bareng aku
Lo bareng sama kita terus, please ya.
Iya nih Re, kita gak boleh pisah lagi ya.
Iya, kalau bisa nanti kita semua pada kuliah di kampus yang sama.
Sekalian aja kita meritnya sama-sama ya kan, bareng-bareng.
Beb, itu mah masih jauh.
Coba kamu pikirin deh.
Kamu tuh belum tentu bisa namanya naklukin hati mama aku.
Terus aku juga belum tentu bisa naklukin hati emak kamu.
Gimana perasaan kamu sekarang?
Ya, aku seneng lah bisa ada di sini.
Iyalah, Rek.
Apalagi ada Ian sama Meli.
Sekarang muka gua lucu.
Dari baunya enak nih.
Wah, boleh dong.
Pesen aja, Pak, mumpung ditraktir sama Ian.
Pak, pesen pesen aja, Pak.
Bosnya nanti biar saya.
Jangan sombong kamu, mentang-mentang saya kayak gini.
Jangan lihat saya di sini, lihat saya di ATM.
Udah Bapak pesen aja, Pak.
Benar sih, biasa.
Dari situ.
Pamit, Ustaz.
Selain kita seneng kalau kamu udah gabung sama kita lagi.
Kita juga harus bersyukur, teman-teman.
Soalnya masalah Mondi sama Haikal tuh udah selesai.
Oh, bagus dong.
Dan Mondi sekarang bisa gabung sama kita lagi.
Jadi sahabat kita semua lagi.
Iya, akhirnya Mondi tahu sendiri.
Kalau Mondi itu dihasut sama Ivan sama Bocin.
Oh yaudah, alhamdulillah dong kalau kayak gitu.
Tapi BTW Ray.
Kan Mondi udah tahu nih kalau dia cuma dihasut.
Lo udah baikan belum sama Mondi?
Sampai sekarang sih dia gak ada ngabarin gue lagi.
Ya mungkin kali aja Mondi masih thanksin kali.
Buat mengungkapkan rasa maaf dia ke lo.
Mungkin dia masih malu.
Soalnya waktu dia minta maaf sama gue sama Ian.
Itu dia tuh sampai berulang-ulang kali.
Ya mungkin dia ngerasa malu dan bersalah banget.
Ya mungkin pas ketemu sama lo.
Dia harus butuh mental yang kuat kali.
Ray, lo tenang aja.
Karena gue tahu.
Dia itu cowok yang gentle.
Dan dia juga gak mungkin ngerasa malu juga buat minta maaf sama lo.
Iyalah, semoga aja Mondi gak balik lagi kayak dulu. Iya. Amin. Udah, lanjut makan.
Kayaknya bener nih alamatnya di sini.
Katanya rumahnya pinggir kali.
Ini mah deket kali kali.
Hah.
Bener nih kayaknya.
Apakah ini betul rumah orang yang tadi nolongin Adriana yang di pinggir kali?
Ini ibu yang tadi saya telepon.
Betul, Bu, betul sekali.
Oh ya, kenalkan.
Oh iya, gimana kondisi Adriana?
Perempuan itu masih pingsan, Bu.
Belum sadar juga.
Kok aku jadi takut kayak gini ya?
Semoga aja bukan Adriana yang mau bunuh diri dan loncat ke sungai itu.
Ibu kenalkan sama perempuan ini?
Ini mah beneran si Adriana.
Iya, saya mah kenal.
Gak sadar dia pingsan.
Iya, Bu, kasihan, Bu.
Sampai saat ini belum sadar-sadar juga.
Saya jadi bingung.
Saya aja baru datang juga udah bingung liat dia.
Apalagi ibu dari tadi ya.
Ibu bantuin saya.
Biar saya bawa Adriana ke dokter, ke rumah sakit.
Sama suami saya aja ya, Bu.
Sebentar saya panggilkan.
Itu lebih cocok.
Wah, ternyata Tante Marisa sebenarnya masih sayang sama gue.
Ini harapan baru buat gue.
Sabar Adriana, sabar.
Nanti lo bakal dapat jalan buat ngerebut hati Tante Rempong ini lagi.
Oh iya, sebentar ya, Bu.
Ini HP Adriana, Bu.
Tolong dikasihkan kalau Adriana sudah bangun.
Terima kasih banyak.
Bu. Iya.